Allahu Akbar!
kita akan pembunuh seguir

Aku
Aku
Maafin Farida, Bopo.
Farida hanya ke rumah teman.
Mencari suasana baru, Bopo.
Kamu bilang mencari suasana baru.
Kamu pergi tanpa seizin orang tua.
Dan itu kamu bilang.
Mencari suasana baru.
Sejak kapan kamu berani
Kurang ajar seperti ini.
Tidak pernah mengajarkan kamu.
Bertindak di luar batas.
Kamu tuh bukan tinggal di hutan.
Kamu masih punya orang tua.
Bude kamu mencari kamu ke mana-mana.
Bude kamu belum pulang.
Kamu senang membuat orang tua kamu susah.
Dan kamu senang.
Membuat orang tua kamu khawatir.
Maafin Farida, Bopo.
Kamu harus dihukum, Farida.
Tidak boleh melakukan hal yang sama.
Kamu harus dihukum.
Sampai Bopo sendiri yang bisa.
Mengeluarkan kamu dari sini.
Kalau sampai kamu berani keluar.
Bopo akan memberikan hukuman.
Lebih berat lagi.
Renungkan kesalahan kamu, Farida.
Aku tidak mengganggu kalian.
Jadi kalian jangan mengganggu.
Kembalikan kantong uangku.
Kembalikan kantong uangku.
Danau Banyu Abang.
Di sinilah tempat tersimpannya.
Akan menjadi hari penentuan.
Jika dia berhasil.
Menghadapi Dewi Medusa.
Maka tidak diragukan lagi.
Dialah Kesatria Piningit.
Yang akan menjadi ancaman buatmu.
Dan juga golongan.
Dan binasa di tangan Dewi Medusa.
Itu.
Dia bukan musuh.
Yang patut ditakuti.
Jikapun Sembara kalah,
Untuk menghidupkan Jogopati.
Akan musnah, Lampir.
Aku benci suara tawamu.
api u indukmu
dan tidak alasan